Pas, ditambah dengan kuah gurih dan pedas. Mantap! Nah, di Pasar Setu Bekasi, Jawa Barat ini ada bakso dan tetelan yang melimpah. Namanya Bakso Kamamet. Kamamet itu bahasa Sunda yang kalau diartikan itu favorit ataupun kesayangan. Dan ini belum jam makan siang aja udah ramai seperti ini. Kita ikut antri ya. Ada 34 menu yang siap menggoyang lidah.
Untuk aneka tetelannya ada tetelan daging, jando, paru, jantung, lidah, tulangan iga, kerongkong, kikil, usus, babat, kaki, dan ekor.
Pokoknya, satu bagian tubuh sapi ada di sini.
Dalam sehari, 300 kg daging dan jeroan habis diserbu pembeli.
Saya pesan dua menu. Yang pertama, bakso tetelan komplit. Yang kedua, bakso sumsum.
Awalnya, kedai bakso Kamamet hanya menyediakan menu bakso biasa.
Namun atas permintaan pelanggan, kini sudah ada lebih dari 40 menu yang dapat dipesan.
Oke, sekarang kita coba menu utamanya, bakso sumsum.
Seruput dulu ya sumsumnya, kakak.
Waduh, men. Aduh, gurihnya in another.
Level bro, gedenya nih, nih. Aduh, enak banget.
Mau dapat yang besar? Datang tepat waktu.
Kedai bakso ini buka dari jam 10 pagi sampai jam 4 sore.
Soal harga, jangan khawatir.
Untuk satu porsi bakso biasa dan Rp55.000 untuk bakso sumsum sapinya.
Apakah perjalanan kuliner saya sudah berakhir?
Oh, tentu tidak.
Masih ada satu lagi.
Kalau ini kita makan yang kuah-kuah, dan tentu saya mau habiskan dulu.
Saya akan ada rekomendasi satu lagi kuliner yang besar dan jumbo.
Untuk menu yang kedua, saya akan makan burger agak beda.
Tapi porsinya masih sama-sama ekstra.
Lokasinya ada di kawasan Pasar Minggu, Jakarta Selatan.
Lapis pertama, kedua, dan ketiga diisi daging sapi dan keju yang lumer di mulut.
Dan lapis keempatnya.
Sebentar, masih ada lagi.
Telur, bawang bombay, acar, saus jamur, dan saus perpaduan mayonnaise serta tomat diberi sebagai pelengkapnya.
Udah enak banget.
Tipikal daging yang juicy parah.
Dan matangnya tuh nggak yang overcook gitu loh.
Seporsi menu jumbo ini berisi 3 daging sapi dengan berat total 360 gram.
Rian Fernando, Dwi Agung, CNN Indonesia.